Saudara Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman mendukung usul penambahan kementerian dalam kabinet mendatang.
Tetapi menyerahkan urusan tersebut sepenuhnya kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Habibur Rahman bilang wajar jika nomenklatur kementerian ditambah dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Mengingat tantangan Indonesia semakin besar.
Namun ia menepis hal ini sebagai salah satu cara bagi-bagi kekuasaan lewat kursi di kabinet.
Sebelumnya beredar kabar jumlah kementerian di pemerintahan Prabowo Gibran akan ditambah menjadi 40.
Karena yang akan terima raport dari rakyat nanti beliau, ya. Kita serahkan kepada beliau melaksanakan dan mengeksekusi hak-haknya tersebut.
Jadi kalau memang ingin melibatkan banyak orang.
Justru semakin banyak semakin bagus.